Sama Raka sekarang. Maaf ya. Aku mau cari Raka dulu ya. Duluan, Sak. Talita! Ya, itu dia. Kamu benar, sayang. Gini, kalau misalnya aku coba ngelukis wajah orang,
Terus aku coba jual. Siapa tahu aja ada yang mau beli. Iya nggak? Ya udah, kalau gitu kita harus coba. Ya Win ya? Iya, kita coba ya. Ya udah, sini. Ini belum selesai, nanti aku warnain. Yang itu nanti aku figura ya. Iya, pasti dong.
Sih ini? Hah? Bikin konsep kayak gitu aja nggak becus. Maaf, Pak. Salah melulu. Sanggup apa enggak? Kalau sanggup bilang deh, gue cari gantinya.
Sekarang nih. Sanggup, Pak. Pokoknya saya tunggu hasilnya hari ini juga ya. Awas kalau salah lagi. Gila. Kenapa gue jadi kayak gini? Kayaknya.
Talita udah ngelupain kamu deh. Dia tuh cuma manfaatin kamu aja supaya bikin Raka cemburu. Ini nih yang namanya cemburu nih. Gawat. Enggak, enggak.
Kelihatannya Talita emang udah balikan lagi sama tuh cowok. Tapi gue
Harus yakin dia nggak bakal bisa ngebahagiain Talita. Iya. Gue nggak boleh nyerah. Justru ini tantangan.
Tantangan buat gue. Ayo dong. Sakti kan paling senang sama yang namanya tantangan. Buktiin dong. Aduh.
Baju udah bau. Aduh, pengennya sih ganti baju. Supaya
Sehat di badan ini udah nggak sehat di badan. Tapi boro-boro beli baju, buat makan aja.

Yang punya mobil baik hati ya. Waduh. Lapar. Haus. Lumayan. Cari korban baru ah buat dikerjain.
Cara yang bagus. Bagus. Nggak ada salahnya aku.
Coba. Siapa tahu aku beruntung.
Apa tuh? Kok kayak monkey jatuh dari
Apa tuh? Hah? Kambing, ayam, sapi? No. Orang, people.
I mesti apa ini? I nabrak.
Gitu. Masa you kakinya patah, you kan nggak kena. I udah berhenti tadi, I. Mana yang sakit? Biar I.
Mana yang sakit? Kamu I bayar ya. Ma.
Yang sakit? Oh my God! Mata I sakit! Mata I buta! Oh my God! I lihat dedemit. Oh no, you lagi, you lagi. Kamu again. Oh, you masih hidup ya rupanya. You masih hidup rupanya. You mau meres I ya? You yang cium mobil I ya? You nggak ketabrak. I udah berhenti. Ibu udah nabrak saya, ibu mesti bayar ganti rugi. Ganti rugi enak Meres I ya? Enggak, ibu udah. Hmm? You kebiasaan ya?
Kebiasaan you masih belum berubah you ya. Hah? You pikir you bisa ngambil duit I apa? You bisa ambil duit I? Nggak mungkin, you know. Hah?
Rambut segala tetap jelek, you know? Hah? Hah?
I tahu, I panggil the police, I panggil.
Eh, you jangan kabur. I lagi nggak bisa kejar you. I lagi cantik and beautiful.
Aku datang ke sini karena aku mau ketemu sama kamu. Oh. Tapi kan aku udah bilang sama kamu kan kalau aku itu udah baikan lagi sama Raka.
Jadi aku nggak mungkin pergi bareng kamu lagi sekarang.
Tolong kasih aku kesempatan lagi ya, Ta.
Aku udah sama Raka sekarang.
Aku mau cari Raka dulu ya.
Talita!
aduh suka banget